Setelah kemerdekaan diproklamirkan pada 17 Agustus 1945.
Perjuangan untuk mempertahankannya pun dimulai.
Para pejuang tanah air masih harus bertempur melawan tentara Sekutu dan Nika.
Di Jawa Barat, perjuangan mempertahankan kemerdekaan juga dilakukan kaum wanita.
Yang tergabung dalam Laskar Wanita Indonesia atau Laswi. Patung Laswi karya Sunario yang diresmikan pada 1981 ini menggambarkan sosok perempuan muda dengan senjata di kedua tangannya. Model patung ini
Kepala Brigade 1 Laskar Wanita Indonesia atau Laswi. Laswi adalah kelompok pejuang yang berawal di Bandung pada 12 Oktober 1945. Mereka berkontribusi dalam beberapa peristiwa.
Seperti membantu para pengungsi saat banjir Sungai Cikapundung 25 November 1999.
Terlibat dalam pengeboman Cicadas 14 Desember 1995.
Hingga pertempuran Bandung Lautan Api pada 24 Maret 1945.
Tuti Muhammad Amir kini berusia 92 tahun.
Usia boleh senja, tetapi semangatnya masih menyala-nyala.
Saya mengunjungi Ibu Tuti di kediamannya di Cimahi untuk mendengar kisah perjuangannya.
Ternyata rencananya angkat senjata sempat ditentang oleh ibunya.
Ibu-ibu kita mah tidak boleh.
Terus api-apina tadi didongengkeun.
Aya eta kan tangkal.
Lamun teu diidinan ikut.
Jeung Ibu Aruji ieu rek dibawakeun jadi ngarah.
Jadi kita nggak jadi nggak lahir.
Matak nya jung we atuh jung.
Tuluy diidinan gitu.
Terasna mah jadi seueur balad.
Nya di antara janten ka Bapak teh.
Margi dapur umum.
Jadi itu lasvi.
Geus we dihijikeun.
Selain di Kota Bandung,
Anggota Laswi juga tersebar di wilayah-wilayah lain di Jawa Barat.
Seperti Ciamis dan Banjar.
Salah satu tokoh sentralnya adalah Tika Nurwati.
Yang terlahir dengan nama Hoan Moy.
Sebelum wafat pada 15 Juni 2020.
Tika bercerita kepada anaknya mengenai tugasnya sebagai tenaga kesehatan.
Sekaligus mata-mata bagi pasukan merah putih di Banjar.
Satu kisah yang sering diceritakannya.
Adalah peristiwa pembantaian para pejuang.
pada akhir seribu sembilan ratus empat puluh tujuh
47. Jadi mama saya waktu itu ditugasin.
Bahwa penduduk-penduduk di Golempang.
Untuk mengungsi ke arah Langkap Lancar.
Sementara pejuang-pejuang yang lain.
Menghadang di Golempang.
Terjadilah pertempuran dan memang.
Karena tidak berimbang.
Ya, waktu itu cuma 8 orang lawan sekian puluh orang.
Sehingga ya Pak Sudiro itu wafat hari itu.
Berikut dengan paman atau kakek saya.
8 orang.
Laskar Wanita Indonesia membubarkan diri.
Setelah pengakuan kedaulatan Republik Indonesia.
Oleh pemerintah Belanda pada Desember 1900.
Angga Putra, Helmi Suryanegara, Jawa Barat.